Tim penyidik Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya berhasil menemukan dua senjata api yang digunakan para tersangka perampokan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
Pistol itu dititipkan ke salah satu rekan pelaku di kawasan Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Dalam video amatir ini, petugas kepolisian berpakaian preman dari Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya menyambangi sebuah rumah yang terletak di kawasan Cibinong, Bogor, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Ini adalah rumah salah satu rekan tersangka perampokan maut di Pulau Mas, Jakarta.
Dari rumah itu, petugas menemukan tas hitam berisi dua pucuk pistol FN.
Senjata ini diduga digunakan tersangka saat merampok di Pulau Mas.
Rumah ini terlacak setelah kepolisian menginterogasi dua tersangka yang tertangkap, Erwin dan Alvin.
Kepolisian juga sudah menyebar foto Yuspanis, salah satu tersangka yang masih buron.
Yusmani berperan sebagai wakil kapten dari Ramlan Butar-Butar, tersangka yang tewas saat ditangkap.
Temannya Erwin tadi, ya, tersangka ini, menyerahkan atau memberikan barang yang tadi karung itu kepada kakaknya Pak Ginon ini.
Kakaknya Pak Ginon ini seorang perempuan ya.
Kemudian kita ambil karung itu.
Ternyata isinya karung itu.
Ada senpi.
Ada senpi 2 biji.